Sejak 1 September lalu, Angkasa Pura II menghapus porter di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang dengan Airport Helper.
Yang bertugas serupa dengan petugas porter yang sebelumnya berada di tiap bandara dan terminal.
Alih-alih membantu pengguna jasa penerbangan, kinerja Airport Helper justru dipertanyakan seperti video yang beredar di media sosial.
Sejumlah penumpang belum mengetahui keberadaan helper.
Harapannya ke depan seperti apa sih, Bu? Ya lebih responsif. Tadi saya nggak melihat petugas sih, dan mungkin nggak ada sosialisasi juga ya kalau bakal ada bantuan dari pemerintah.
Sementara Agus Haryadi, Head of Corporate Secretary and Legal PT Angkasa Pura II,
Mengatakan semoga video tersebut dapat memacu kinerja mereka menjadi lebih baik.
Pada pengguna jasa bandara yang telah mengunggah video tersebut, bagi kami ini menjadi trigger untuk mempercepat perbaikan.
Ya, kami berdasarkan faktor tersebut saat ini melakukan perbaikan.
Yang kami lakukan yang pertama untuk jangka pendek.
Kami telah menunjuk 12 orang supervisor setiap harinya untuk pengawasan, sehingga kemudian kinerja mereka bisa kita awasi.
Sebelumnya, PT Angkasa Pura II menghapus porter dan menggantinya dengan airport helper sebagai salah satu pelayanan bagi pengguna jasa bandara.
Personel Airport Helper direkrut dari porter yang sudah ada.
Dodi Wahyudi, Tangerang.